Di dekat kamu ada bos bubun?
Kalau ada, kamu bilang saya nggak mau.
Saya nggak mau.
Kalau dia tahu yang nelpon kamu itu saya, kamu bilang gak usah ngajak-ngajak saya.
Terus langsung kamu tutup aja HP-nya.
Gak usah ngajak-ngajak saya.
Mau ngajak gabung.
Siapa aja yang udah gabung?
Saya nggak tahu, Bos.
Semua yang udah saya tendang dari terminal.
Kita jalan sekarang.
Setahu saya Otang, Jack, sama Iding.
Yang saya tahu cuma itu aja, Bos.

kalian rap nanti
Halo? Gugum?
Iya. Sales mobil.

Bos Bubun tadi malam gak nungguin kamu di rumah kan?
Kan saya nginep di rumah Jack.
Makanya saya gak ganti baju.
Udah mau saya pinjemin.
Tapi dia yang gak mau.
Kalau Bos Bubun tadi malam nunggu saya.
Sekarang mah pasti sudah pulang.
Saya jurusan mana?
Kemarin kita ketemu kan?
Aku juga udah dua kali nelfon kamu.
Kemarin buat mastiin nomornya nyambung.
Waktu aku minta kita ketemu.
Saya belum ngasih nomor HP saya ke kamu.
Boleh duduk gak?
Aku dapat nomor kamu.
dari bos saeb
Kita baru kenal.
Kok kamu udah nuduh aku copet?

Kira kamu anak buah bos saeb.
Bos saeb kan?
Kamu gak tahu?
Aku bukan polisi.
Sekarang udah enggak.
Saya kerja jadi sales mobil.
Kamu kenal Pak Junedi?
Kamu kenal Pak Junaidi?
Aku nanya duluan, jawab.
Kamu kenal Pak Junedi?
Dia itu siapa?
Waktu dia masih jadi partner bos saeb.
Kok kenal Pak Junaedi?
Karyawan Pak Junaidi.
Mira itu dulunya partner kamu.
Apa hubungan kamu, Mira, sama Pak Junaidi?
Pak Junaidi bikin ABC.
Aksi berantas copet.
Aksi bergerak cepat.
Yang dibikin bos saeb.
Isi angkot kemudian memberi kode aman ke saya.
Jam segini baru datang dari mana?
Ada keperluan keluarga.
Kenapa nggak cerita ke aku soal ABC yang dibikin Pak Junaidi?
Aksi berantas copet.
Jangan dibahas sekarang.
Bawain daftar menu.
Baik, saya ulangi pesanannya.
Langsung aja dibuatin.